Warga Muara Baru Penjaringan dikagetkan dengan kebakaran yang menghanguskan sejumlah kapal nelayan yang tengah bersandar di Pelabuhan Nizam Zahman.
Petugas pemadam kewalahan menjinakkan kobaran api akibat kencangnya embusan angin dan juga banyaknya kapal yang terbuat dari kayu.
Petugas pemadam kebakaran Jakarta Utara berusaha memadamkan kobaran api yang membakar sejumlah kapal nelayan yang tengah bersandar di Pelabuhan Nizam Zahman, Penjaringan, Jakarta Utara pada Sabtu sore.
Selain banyaknya kapal yang tengah bersandar di dermaga pelabuhan tersebut, embusan angin yang kencang membuat api terus membesar dan sulit dijinakan.
Kapolsek Muara Baru menyatakan awalnya kebakaran membakar satu unit kapal yang tengah bersandar. Namun besarnya kobaran api langsung merambat ke kapal yang berada di sampingnya.
Sedikitnya 3 unit kapal terbakar dan memungkinkan akan kembali bertambah mengingat kobaran api masih terus membesar.
Dahsyatnya kebakaran bahkan menimbulkan kepulan asap tebal yang dapat terlihat.
Dalam radius 10 km.